Beralih ke informasi kriminal.
Satuan Reserse Kriminal Polres Bandung.
Meringkus seorang tersangka begal taksi online.
Yang biasa beroperasi di wilayah hukum Polres Bandung.
Tersangka tak segan menganiaya pengemudi.
Sebelum membawa kabur kendaraannya.
Polisi juga masih memburu rekan korban yang masih kabur.
Dalam aksinya, tersangka berinisial AT ini.
Tidak segan untuk melukai pengemudi.
Dan membuangnya di tempat sepi.
AT dan rekannya HI tertangkap saat beraksi.
Di kawasan Pangauban, Pameungpeuk, Kabupaten Bandung.
Kedua pelaku memesan taksi online.
Dengan tujuan ke kawasan Cileunyi, Kabupaten Bandung.
Saat pengemudi taksi datang menjemput,
Kedua pelaku memukuli pengemudi.
Menggunakan kunci setir mobil.
Dan membuangnya ke daerah Bojongkunci.
Petugas Satreskrim Polres Bandung yang sedang berpatroli.
Curiga karena melihat bercak darah di pintu kanan mobil.
Yang dibawa kabur para pelaku.
Setelah mobil diberhentikan, polisi menangkap AT.
Namun HI berhasil kabur.
Ya betul, yang bersangkutan merupakan jaringan.
Untuk korban sendiri itu dipukuli.
Dipukulin dengan menggunakan kunci.
Bahkan salah satu dari kawannya yang sekarang menjadi DPO itu.
Mereka menggunakan senjata api.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti.
Berupa telepon genggam, kunci setir,
Dan satu unit mobil berwarna putih milik korban.
Chandra Febriana, Bandung.